Apaan ini? Diam kamu. Cepat, serahkan uangmu. Kalau tidak, pisau ini akan nancap di lehermu.
Jangan, Bu. Uang saya cuma sedikit. Besok saya mau nebus obat buat anak saya. Emangnya gue pikirin.
Cepat serahkan uangnya. Ayo, atau bunuh kamu. Iya. Serahkan. Cepat. Iya, Mas.
Sayang, kamu makan yang banyak ya. Kalau kamu banyak makan, tenaga kamu jadi kuat.
Siapa tahu aja suatu hari nanti Vira bisa jalan kayak anak-anak yang lain. Tapi kan kata dokter Vira nggak
Bisa berdiri lagi. Mah, kaki Vira udah nggak bisa lagi. Shh, Kamu nggak boleh ngomong kayak gitu.
Semangat dong sayang. Mudah-mudahan Allah memberikan mukjizatnya.
Sama kamu, ya. Mama baik banget. Yaudah, sekarang kamu makan ya. Nih. Pintar. Enak. Lagi ya. Yang banyak makannya. Makannya aja nggak bergizi kayak gini. Gimana anak

Oji lagi narik angkot, Mbak. Dia hari ini mulai narik lagi. Kalau gitu sama kamu aja, sama aja. Aku mau minta uang jatah bulan.
Si Oji kan janji mau ngebiayain buat anak laki-lakinya itu. Kalau masalah uang, itu urusannya.

Anak gue makannya kayak begitu lagi. Tapi benar, Mbak, saya nggak punya uang. Demi Allah sekarang.
Saya nggak pegang uang, Mbak. Nggak punya uang gimana? Lo kan narik taksi. Lagian ojek kan juga narik.
Mbak, beberapa hari ini Bang Oji nggak narik. Dia baru narik hari ini, Mbak. Tapi bukan berarti jatah bulanan si Ahmad nggak dapat kan? Lagian gue juga kan mantan istrinya.
Dan dia juga harus ngebiayain si Ahmad. Bagaimana ya, Mbak? Tapi Mah, kasihan Mama Wiwin. Semalam pulang narik nggak bawa uang karena uangnya. Eh, diam kamu anak cacat. Kamu tahu nggak? Kamu tuh dibohongin.
Sama ibu tiri kamu. Mana mungkin dia naik taksi nggak punya uang. Bener, Mah. Diam kamu. Mbak Yeti, jangan kayak gitu sama Vira. Lebih baik Mbak nampar saya daripada memperlakukan Vira kayak gitu. Ini anak-anak gue. Mau gue apain kayak
Pokoknya ya besok gue harus dapat jatah bulanan. Kalau enggak,
Bulan ini gue harus dapat buat si Ahmad. Tahu nggak?
Usah main lagi. Kalau kalah bahaya, Pin. Utang lu makin numpuk nanti. Alah, lanjutin aja kali ini.

Udin.
Kalian berkelahi, tapi kalian sudah bermain judi. Sekarang ikut kami ke kantor.

Oji ke mana? Bang Oji lagi narik angkot, Mbak. Dia hari ini mulai narik.

Urusannya sama Bang Oji aja, Mbak. Saya sekarang nggak punya uang. Gimana sih? Dulu aja waktu ngambil laki gue aja, janjinya mau ngebiayain anak-anak. Sekarang aja lo ingkar janji. Mana anak gue makannya kayak begitu lagi. Tapi benar, Mbak, saya nggak
Demi Allah, sekarang saya nggak pegang uang, Mbak.
Gimana? Lu kan narik taksi. Lagian Oji kan juga narik angkot. Mbak, beberapa hari ini Bang Oji nggak narik. Dia baru narik hari ini, Mbak. Tapi
Bukan berarti jatah bulanan si Ahmad nggak dapat kan? Lagian gue juga kan mantan istrinya. Dan dia juga harus ngebiayain si Ahmad.
Pokoknya ya besok gue harus dapat jatah bulanan. Win, aku dengar kamu sering.
Kamu itu tidak mengganggu.
Keluarga orang dulu. Oji itu yang kamu nikahin kan suami orang juga. Maaf, Bang, saya mau jalan dulu. Win, sini. Iya, Pak. Win, ingat ya, setorannya.
besok saya mau jemput sobatmu sama saya
Rezeki memang gak ke mana-mana ya. Akhirnya kita bisa punya uang banyak, Firman. Iya, Ma. Ah, kalau gitu nanti malam.
Firman akan mencari alamat supir taksi sialan itu, Ma. Iya. Ini kamu simpan baik-baik ya. Iya, Ma. Alhamdulillah. Setoran.
Lebih dari cukup. Uang yang aku bawa pulang.
Jangan, Bu. Uang saya cuma sedikit.